Masjid Raya Al-Falah, Kabupaten Sragen, Jawa Tengah.
Menyediakan penginapan gratis untuk jemaah luar kota atau para musafir.
Bahkan bagi pemudik yang kemalaman di jalan.
Masjid Raya Al-Falah ini terletak di Jalan Sukowati,
Atau dekat dengan stasiun kereta api Sragen.
Tempat ibadah ini menjadi tempat favorit untuk beribadah.
Bagi warga sekitar maupun warga luar daerah.
Karena selain memberikan makan gratis baik sahur atau buka bagi jemaah,
Masjid ini juga memiliki banyak kegiatan, apalagi di bulan Ramadan.
Dan menjelang Ramadan, masjid ini menyediakan penginapan gratis.
Untuk para musafir jemaah dari luar kota yang ingin menginap.
Termasuk para pemudik yang kemalaman dan menginginkan tempat untuk istirahat.
Total ada 55 sleeping box yang disediakan bagi para musafir.
Agar pulih tenaganya usai beristirahat.
Yang unik karena ada 6 di antaranya merupakan penginapan kapsul.
Inilah penginapan kapsul yang ditawarkan di Masjid Al-Falah Sragen.
Memang tidak terlalu besar, tapi cukup nyaman, cukup hangat sih.
Dan yang pasti ngirit di biaya.
Sejumlah musafir tampak terlihat beristirahat.
Baik yang dikarpet dengan busa atau yang mencoba di sleeping box atau kapsul ini.
Selain tidur, ada yang membaca Al-Quran sambil menunggu waktu berbuka tiba.
Menurut saya penginapan di Masjid Raya.
Falah ini sudah nyaman untuk para jamaah bisa bermukim di sini.
Juga karena di sini banyak dari para musafir lain.
Juga kita merasakan situasi kebersamaan yang luar biasa.
Juga di sini setiap ba'da sholat subuh ada kajian dan belajar tentang agama.
Ide awalnya ketika saya melihat ada beberapa masjid itu.
Ketika saya safar itu masjidnya ada tulisan.
Dilarang tidur di masjid.
Sehingga hal ini membuat ide loh.
Masjid kan rumah Allah untuk pelayanan siapa pun.
Masa dilarang sih tidur?
Akhirnya saya buat opposite, berseberangan.
Akhirnya saya sampaikan masjid buka 24 jam.
Dan melayanin siapa pun yang nginep di masjid dipersilahkan.
Kusnadi berpesan agar pengelola masjid khususnya yang dilalui jalur pemudik.
Hendaknya membuka pelayanan masjid selama 24 jam.
Khususnya bagi para pemudik yang ingin singgah.
Atau sekedar beristirahat.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Sragen, Jawa Tengah.